Di tengah gemerlapnya aktivitas perkotaan,
Terdapat sebuah kehadiran yang teguh dan berkomitmen.
Untuk melindungi, melayani, dan membangun.
Sebagai penjaga keamanan dan penjaga kemanusiaan.
Kodim 0509 adalah tiang kokoh.
Di tengah arus kehidupan masyarakat Bekasi.
Dengan dedikasi yang tak kenal lelah.
Para prajurit Kodim 0509 berdiri teguh.
Untuk melindungi kedaulatan negara dan keamanan wilayah.
Selamat datang di Desa Karangmukti.
Sebuah potret kehidupan yang damai di Kabupaten Bekasi.
Di tengah pesona alamnya yang memukau,
Terdapat sebuah semangat kolaborasi.
Yang tak terhingga antara masyarakat setempat.
Yang diwujudkan melalui program.
Dengan tekad untuk meningkatkan kualitas hidup.
Kodim 0509 hadir dengan langkah-langkah konkret.
Jalan-jalan yang mengalir serta fasilitas-fasilitas penting lainnya.
Dibangun dengan penuh kebersamaan.
Tak hanya terletak pada infrastruktur.
Di balik setiap proyek ada cerita kebersamaan.
Dari kerjasama antara pemerintah daerah,
Program TMMD sendiri adalah program kolaborasi.
Antara TNI atau Mabes TNI.
Dengan pemerintah daerah maupun masyarakat.
Pemerintah daerah selaku yang memiliki wilayah.
Program-program dan sebagainya yang sudah kita cari bersama.
Setelah itu nanti Mabes TNI menyiapkan anggaran.
Adalah dari pemerintah daerah.
Kodim 0509 Kabupaten Bekasi.
Telah menyelenggarakan serangkaian kegiatan yang luar biasa.
Yang menjangkau baik pembangunan fisik,
Dan pemeliharaan kerukunan masyarakat.
Semua ini adalah bagian dari upaya Kodim 0509.
Untuk membawa perubahan positif bagi masyarakat.
Dengan kerja keras dan kerjasama yang erat antara TNI dan masyarakat.
Kita telah melihat dampak nyata dari keberadaan TMMD.
Dan kualitas hidup masyarakat Desa Karangmukti.
Semua ini tentunya dapat berjalan dengan lancar.
Antara pemerintah daerah dan juga TNI.
Saya melihat TMMD ini merupakan program strategis.
Di antaranya kemajuan-kemajuan desa yang relatif tertinggal.
Itu diawali dari proyek-proyek yang ditangani di TMMD.
Dulu di kampung tersebut hanya ada jalan setapak.
Ketika ada TMMD diperlebar.
Jalan-jalan yang dulunya tanah diperkeras.
Bahkan beberapa tahun kemudian menjadi jalan utama.
Di beberapa kampung dan desa itu.
Dan banyak rintisan-rintisan seperti itu.
Kemudian di luar itu MCK mereka bangun.
Posyandu, dan fasilitas umum lainnya.
Yang itu tentu saja meningkatkan taraf kehidupan masyarakat.
Dari aspek kesehatan maupun dari perekonomian.
kepala kepala kepala kepala
Dulu saya mencari barang-barang yang masih terpakai.
Buat bikin rumah sementara aja dulu.
Pekerjaan saya jual beli barang rongsok.
Mencari ke kampung Bleker.
Yang ngebantuin bapak-bapak ABRI.
Ya, sekarang rumah saya jadi.
Jadi bagus lah gitu, jadi nyaman.
Menghadapi bulan puasa saya jadi.
Sebelum adanya jalan air seperti ini,
Air entah dari air hujan.
Air dari pembuangan warga sumur.
Misalnya tempat cuci piring apa.
Jadi sebelumnya ini selalu banyak air yang tidak bisa mengalir.
Tidak ada saluran airnya.
Jadi tempat berkumpulnya air di sini.
Jadi takutnya di musim hujan sekarang ini.
Takut banyak penyakit gitu.
Penyakit demam berdarah seperti itu.
Terselip di antara sela gang kecil.
Adalah tiang kehidupan bagi masyarakat desa.
Dan peralatan yang seadanya.
Posyandu yang seharusnya menjadi tempat perlindungan dan pertolongan.
dari peran penting sebuah posyandu.
Di Kampung Lemah Abang, RT 03.
Ibu, bapak, mertua semua di sini.
Dari 2005 aja sudah jadi kader posyandu.
Dari masih sejak kita masih di emper-emperan di rumah Pak RT.
Ngikut kegiatan posyandu.
Dulu kan orang tua kan.
Nah, posyandu itu kita di emper-emperan gitu ya.
Cuman punya timbangan gantung.
Nah, kita 2005, 2008 tuh.
Apa tuh biskuit dari WFP untuk ibu hamil.
Kita dapat bantuan dari situ.
Banyak yang minat datang ke posyandu.
Nah, terus saling berjalannya.
Saya emang suka ikut kegiatan di desa.
Maupun di kecamatan suka ikut ibu bidan.
Karena tidak menjadi PHBS.
Kan kalau posyandu yang sebenarnya itu.
Kalau mau pipis dulu, cuci tangan.
Nggak kategori dah gitu.
Sebenarnya udah pada rusak gitu.
Ada yang bongkar kita iniin.
Gitu. Terus karena kita punya tanahnya ini.
Ya saya pengen sembari berjualan ya.
Jadi sampai sekarang ini.
Kita dapat ada program TMMD kan.
Untuk pengerjaan kami selama ini.
Kami cukup baik untuk antusias warga juga.
Untuk kami lebih baik lagi.
Lancar, aman, dan terkendali.
Untuk pengerjaan tidak ada halangan.
Untuk kedatangan kita yang ingin membantu.
Dan masyarakat juga ikut membantu.
Entah dengan mengirim makanan atau apa.
Tapi di sini kita terasa nyaman intinya.
Dengan masyarakat di sini yang humoris.
Yang berbeda dari Kodim Kabupaten Bekasi.
Botram ini adalah program dari Pemda.
Yang seluruh pelayanan masyarakat kami pindahkan.
Di Desa Karangmukti di saran TMMD.
Dengan harapan seluruh masyarakat di Desa Karangmukti
Bisa melaksanakan pelayanan masyarakat dengan cepat.
Saya merasa terbantu ya.
Adanya program Botram seperti ini.
Jadi kita nggak perlu jauh-jauh ke Dukcapil, ke Pemda.
Jadi udah ada di desa, kita merasa terbantu.
Melalui upaya ini, tentunya kita berharap.
Desa Karangmukti akan menjadi tempat yang lebih aman.
Lebih maju dan lebih bersatu.
Berharap bahwa setiap langkah yang kita ambil.
Akan membawa manfaat yang berkelanjutan.
Dengan tekad yang kuat dan semangat gotong royong.
Yang tak tergoyahkan, TNI akan selalu siap.
Terus bekerja keras untuk membangun masa depan yang lebih baik.
Bersama-sama, mari kita lanjutkan perjalanan ini.
Menuju masa depan yang lebih cerah untuk semua.